Gambar yang ada di belakang saya, kita akan lihat ini belum keluar sih gambarnya ya.
Tapi ingatan kita pasti akan kembali ke beberapa tahun lalu saat film ini dirilis.
Ini film favorit saya.
Zaman saya masih muda ini Eva. Biasanya.
Film yang didasari kisah.
Nah, ini dia film yang didasari kisah nyata ini.
Memasuki peringatan tahun ke-104, kapal itu tenggelam.
Kapal dengan berat 46.000 ton ini dalam perjalanannya membawa 3.500 penumpang dan awak.
Banyak di antaranya adalah orang terkaya di dunia dan juga ratusan imigran yang ingin mengadu nasib di Amerika.
Kecanggihan kapal Titanic tidak diimbangi dengan cukupnya jumlah dan kapasitas koci untuk menampung para penumpang.
tenggelamnya titanic menyebabkan kematian lebih dari satu lima ratus penumpang

Juga menjadikannya sebagai salah satu bencana maritim paling mematikan dalam sejarah pelayaran modern.
Termasuk di dalamnya sang perancang kapal Thomas Andrew.
Kisah ini kemudian diabadikan menjadi sebuah film pada tahun 1900.
Membutuhkan waktu 11 tahun dengan dana 200 juta dolar untuk menyelesaikan film Titanic.
Film drama romantis yang menggambarkan kisah emosional hilangnya orang yang dicintai karena dampak bencana ini.
Sukses meraih 11.
Piala Oscar pada 1998, sekaligus yang terbanyak sepanjang sejarah Oscar.